Assalamualaikum, Pak SBY. Saya Dili dari Indopos. Izin minta bertegas saja. Tadi Bapak menyebut
Pak Romi bahwa ini perpindahan Demokrat ke Prabowo karena urusan cawapres. Nah, hari ini.
Siapa Ngabalin bilang tidak benar ada hambatan, ada batasan Demokrat dengan Jokowi.
Karena Jokowi sudah menawarkan fix bahwa AHY jadi menteri. Dan itu sudah deal juga dengan Bapak.
Katanya. Tapi kenapa Bapak tiba-tiba pamit tanpa izin? Tanggapan Bapak? Saya tidak harus izin sama beliau.
SBY bukan bawahan Jokowi. Partai Demokrat bukan partai koalisinya Pak Jokowi. Kami saling
Hormat menghormati. Kalau itu keluar dari Ngabalin, hati-hati juga berbicara. Begini.
Saya tidak mengatakan hambatan ini saya dengan Pak Jokowi, tidak.
Tapi ada hambatan dalam berkoalisi. Silahkan ditafsirkan sendiri.
Bukan dengan Pak.
Jokowi. Insya Allah hubungan saya dengan Pak Jokowi akan tetap baik. Beliau presiden kita.
Tetapi jangan mensimplifikasi, mereduksi, dan kemudian menggeser persoalan seolah-olah.
Hambatan itu saya dengan Pak Jokowi tidak ada. Dan tidak ada kata-kata harus minta izin. Saya tidak.
Tahu sekolahnya di mana seperti itu.